Raja Arab Saudi Salman bin Abdul Aziz Al Saud dipastikan akan berkunjung ke Indonesia awal Maret mendatang.
Kedatangan Raja Arab ini berdekatan dengan penawaran proyek Grassroots Refinery ataupun juga GRR Bontang.
Yang dilakukan pada 28 Februari 2017.
Dilansir cnnindonesia.com, Direktur Mega Proyek Pengolahan dan Petrokimia Pertamina, Rahmat Hardadi menyatakan
Proyek Kilang Bontang terbuka untuk semua pihak.
Pertamina pun sedang mencari mitra strategis untuk pembangunan GRR Bontang.
Perusahaan Arab Saudi, Saudi Aramco, diberi kesempatan dalam tender proyek yang bernilai 8 hingga 10 miliar dolar Amerika.
Dan berkapasitas 300 ribu barel per hari tersebut.
Sebelumnya Saudi Aramco sudah menjadi partner strategis Pertamina dalam proyek modifikasi kilang Cilacap.